Ratusan penari mulai dari anak kecil hingga dewasa berlomba menjadi yang terbaik dalam acara Bandung International Dance Competition.
Beragam jenis tarian ditampilkan, mulai dari tari balet, hip hop hingga jazz diperagakan peserta yang datang dari dalam dan luar negeri.
sebenarnya penari penari yang terkenal di bandung international dance competition adalah penari penari yang terkenal di bandung international dance competition
Penari unjuk bakat di atas panggung teater tertutup Dago Tea House dalam acara Bandung International Dance Competition yang digelar sejak tanggal 21 September hingga 23 September.
Beragam gerakan indah pun ditampilkan para peserta secara apik dan energik.
Kompetisi ini terbilang unik karena dalam satu gelaran mengumpulkan beragam jenis tarian.
mulai dari balet hip hop hingga jazz diperagakan peserta yang datang dari dalam dan luar negeri

Tak hanya jenis tariannya saja, formasinya pun beragam mulai dari solo, duo, dan grup.
Kategori umur yang dilombakan dibagi menjadi beberapa bagian, yaitu pre-kompetitif usia 7-8 tahun, junior 9-11 tahun, dan open age 18 tahun ke atas.
Kita pilih Kota Bandung karena
Bandung memang kan terkenal dengan kota yang kreatif.
Selama ini belum pernah ada gitu ya lomba tari internasional yang benar.
Makanya kita buat di Kota Bandung dan harapannya ini penari-penari kita di Kota Bandung bisa lebih bersemangat dan bisa memberikan sebuah ruang baru untuk ekspresi mereka.
Penilaiannya tak hanya ditentukan oleh juri dalam negeri saja.
Juri asal Singapura, Jepang, hingga Australia.
Ikut menilai peserta.
Melalui kompetisi ini, para peserta berharap mampu mengukur diri sehingga batas kemampuannya bisa tumbuh dan berkembang lebih baik.
jadi ya suka ikut
Aja. Came here for the experience to see how Bandung is like also. The preparation.
Was tough. I
Try it.
Bandung International Dance Competition digelar untuk pertama kalinya di Kota Bandung dan bertujuan salah satunya untuk memperluas hubungan genre tari lainnya.
Dian Permatasari, Bandung.